sangka meski demikian sa tidak ditahan dan hanya dikenakan wajib lapor lantaran masih
Pengemudi mobil siswa kelas 12 berinisial SA sekaligus anak dari ASN Kasubag Rumah Tangga dan Aset DPRD Jambi ditetapkan sebagai tersangka. Meski demikian, SA tidak ditahan dan hanya dikenakan
Wajib lapor lantaran masih di bawah umur dan tuntutan hukuman di bawah 4 tahun. Ya, untuk statusnya kita naikkan menjadi, karena ini anak-anak menjadi pelaku anak. Jelas mereka berduaan, konteksnya berduaan. Kita tetap fokus ke perkara laka lantasnya saja. Kecelakaan itu terjadi pada Kamis.
Malam 2 Februari 2023 di Jalan Soekarno-Hatta dekat Rumah Sakit Siloam, Kota Jambi. Sebuah mobil
Dinas milik DPRD Jambi menabrak tiang reklame dan menghantam satu mobil yang tengah parkir.
Kejadian itu menjadi heboh karena penumpang wanita berinisial TA yang akan diselamatkan kedapatan.
Tidak menggunakan sehelai benang pun. Kecelakaan ini juga mengakibatkan TA mengalami patah kaki.
Pada pemeriksaan Sabtu.
Februari 2023, sang pengemudi SA mengaku digerebek warga saat sedang pacaran. Penggerebekan itu
Membuatnya panik, tancap pedal gas, dan kehilangan kendali. Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.